Kita beralih ke informasi lainnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memperketat pencegahan COVID-19 di Bogor, Depok, serta Bekasi.
Dengan membatasi jam operasi dari restoran dan kafe di setiap zona yang ada.
Menurut data, Depok, Bogor, dan Bekasi menjadi penyumbang angka COVID-19 yang sangat tinggi di Jawa Barat.
Untuk itu, Ridwan Kamil menegaskan akan memperketat operasional restoran dan kafe di Depok.
Restoran dan kafe yang berlokasi di zona merah hanya diperbolehkan take away sampai pukul 6 sore.
Untuk zona oranye dan kuning, jumlah pengunjung pun dibatasi.
Sedangkan untuk zona hijau tidak ada pembatasan, tetapi harus tetap mematuhi protokol kesehatan.
Pembatasan operasional resto dan kafe dilakukan untuk mencegah warga ibu kota berwisata kuliner di Depok di tengah pandemi.
Mohon maaf, dalam 14 hari ke depan.
Restoran kafe itu hanya dibatasi sampai jam 6 sore.
Ini berlaku di Bogor, berlaku di Depok, berlaku di Bekasi.
Nanti ditindaklanjuti dalam maklumat wali kota dan lain sebagainya.
Kalau zona merah sampai jam 6-nya hanya take away.
Kalau zona oranye itu sampai jam 6, tapi.
50%.
Kapasitas yang makan di dalam atau dine in.
Kalau dia zona kuning boleh 70%.
Kalau dia zona hijau, kalau memang ada.
Boleh 100% kapasitas, tapi tetap dengan protokol kesehatan.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil juga menegaskan akan berfokus melakukan pengawasan dan penanganan COVID-19 di wilayah Depok.
Hal ini diawali dengan penyerahan sejumlah alat kesehatan.
Dan peninjauan beberapa fasilitas kesehatan di Depok.
Wilayah Depok difokuskan karena sedang melaksanakan pilkada.
Selain itu, penyumbang terbesar kasus COVID-19 harian di Jawa Barat.
Yakni sebesar 67 persennya.
Berasal dari Bodebek.
Pengawasan dan penanganan juga tetap dilakukan di wilayah lain.
Seperti Bogor dan Bekasi.